Gerbang Tol Brebes Timur kembali beroperasi normal setelah sebelumnya.
Keempat gerbangnya dibuka hanya untuk kendaraan dari arah Jakarta.
Arus lalu lintas di gerbang tol Brebes Timur sudah relatif lancar meski antrian masih ada.
Gerbang tol Brebes Timur sempat ditutup bagi kendaraan yang menuju Jakarta pada pukul 9 hingga 13 Selasa siang.
Penutupan dilakukan karena antrean kendaraan dari Jakarta sempat mengular hingga 12 km.
Sementara itu, sistem kontraflow dan buka tutup jalur masih diberlakukan di sepanjang arteri Brebes Tegal untuk mengurai kemacetan.
Tiga jalur digunakan untuk kendaraan yang menuju Jawa Tengah, sementara satu jalur untuk kendaraan arah Jakarta.
Namun antrean kendaraan masih terjadi di arteri Brebes Tegal, terutama di sekitar SPBU.
Antrian kendaraan bisa mencapai 2 hingga 3 km akibat kelangkaan BBM yang terjadi di Brebes dan sekitarnya.